Kalau Pak Purnomo bilang apa adanya, Nino pasti marah banget sama gue.
Sayang, kok kamu udah balik sih?
Tumben pulangnya cepet, nggak ke kantor.
Aku pikir kamu udah benar-benar berubah.
Ternyata kamu masih sama.
Masih suka bohongin aku, Elsa.
Astaga, Nino pasti udah dikasih tahu semuanya sama Pak Purnomo.
Maksud kamu apa sih?
Sekarang kamu jawab dengan jujur.
Kamu ke mana Sabtu malam waktu itu?
Kamu lagi berdua dengan Ricky di Serenity Hotel.
Sumpah aku gak ngerti sama kamu. Ngapain aku ke Serenity Hotel sama Ricky?
Papa ngeliat Ricky di situ.
Dan papa ngelihat perempuan yang mirip kamu di situ.
Jadi sekarang kamu jawab.
Saya jangan mikirnya macem-macem ya.
Aku tuh cinta sama kamu, aku gak mungkin mengkhianati kamu.
Cinta macam apa yang kamu punya, Elsa?
Setiap kali kamu bohongin aku.
Kapan sih kamu bisa jujur?
Aku emang gak meeting sama Pak Purnomo.
Karena aku itu pergi.
Aku dulu. Enggak.
Lebih baik sekarang kamu ikut aku.
Kamu jelasin semuanya di depan orang tua kamu.
Aku mau lihat.
Apa kamu bisa jujur atau justru
Kamu bohong di depan orang tua kamu sendiri.
Kamu kenapa sih kok kasar sama Elsa?
Tolong jangan ganggu.
Aku mau ketemu dengan Papa Surya.
Nino sama Elsa kenapa lagi ya?
Kok sampai Elsa ditarik-tarik?
Ada apa, Ma? Hah? Kok mama panik gini?
Barusan Nino tarik-tarik Elsa keluar.
Katanya mau dibawa ke rumahnya Pak Surya.
Aduh, muka Nino tuh kayaknya lagi.
Lagi marah banget, Pak.
Dia benar-benar tegas tuh ke Elsa.
Lihat dia.
Serenity Hotel Sabtu kemarin.
Bersama seorang perempuan.
Yang sekilas mirip.
Astaga, apa ini ada hubungannya?
Dengan yang aku cerita ke Nino waktu itu.
Apa benar perempuan itu Elsa?
Ya Allah, tunjukkanlah jalanmu.
Tahu nggak apa sih?
Masalah mereka, Nino pernah.
Cerita nggak sama papa?
Enggak, Ma. Papa nggak tahu, Ma.
Biar nanti kita tanya aja kalau mereka.
Sudah pulang ya.
Aduh, soalnya Nino ini.
Marah banget, Pa.
Sayang, tolong berhenti dulu ya.
Aku bisa jelasin semuanya.
Cukup, Elsa. Aku gak butuh penjelasan.
Apa pun dari kamu. Silakan.
Kamu jelasin semuanya di depan orang tua kamu.
Aku pengen tahu.
Apa kamu masih tega berbohong?
Di hadapan mereka.
Sayang, aku itu cuma pergi.
Aku harus konsentrasi.
Belum sempat ganti baju.
Tapi Renanya udah ketiduran.
Karena efek obat yang aku kasih.
Andin, dia nyuruh aku keluar.
Rena udah tidur. Aku keluar bentar deh.
Baru aja habis aku kasih obat.
Michi, aku boleh minta.
Karena tadi aku habis ditelepon.
Mas Al ngalami kecelakaan.
Makanya aku sama mama langsung mau ke rumah sakit.
Kalau nggak salah.
Mas Al itu mau dirawat di Jakarta Hospital.
Yaudah kalian pergi aja ya.
Biar aku yang jagain Rena, kalian gak usah khawatir.
Semoga Al gak parah ya, Din ya.
Titip Rena ya buat kita.
Pasti, Tante.
Ya Allah, Al.
Semoga kamu baik-baik aja.
Mau ke mana kok buru-buru banget?
Aku sama mama lagi mau ke rumah sakit tadi.
Aku ditelepon sama polisi kalau nggak salah.
Lagi ngalamin kecelakaan.
Astagfirullahaladzim. Pak Bos kecelakaan.
Semoga Pak Bos baik-baik aja.
Makasih banyak ya Uya ya. Sama-sama.
Tolong jagain rumah, jagain Rena juga. Baik, Bu.
Tapi aku minta tolong sama kamu ya.
Tolong jangan bahas ini.
Kecelakaan di depan Rena.
Siap, Bu Andin.
Iya, saya titip rumah ya. Baik, Bu.
Antar kami ke rumah sakit Jakarta ya.
Baik, Bu. Din, Mama takut sekali.
Aku juga takut, Ma.
Tapi kita harus tenang ya.
Yang penting kita berdoa aja sama Allah.
Semoga Mas Al baik baik aja.
Dan selalu diberikan perlindungan.
Pak, cepet dikit ya.